Seorang anak yatim berusia 8 tahun di Tapanuli Tengah, Sumatera Utara dianiaya.
Dan dimasukkan ke dalam karung oleh tantenya sendiri.
Polisi pun telah menetapkan tante korban sebagai tersangka.
Video amatir memperlihatkan saat korban yang merupakan anak yatim berusia 8 tahun.
Tengah dianiaya pelaku yang merupakan tantenya sendiri.
Korban kemudian dimasukkan ke dalam karung dan dibawa pelaku ke area belakang rumah.
Selain dianiaya, korban juga kerap disuruh pelaku untuk membawa barang bermuatan berat.
Polisi kemudian menangkap MS atau tante korban yang kini telah ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi kini masih mendalami keterangan tersangka guna mengetahui motif penganiayaan yang dilakukan terhadap korban.
Sementara kondisi korban saat ini dalam keadaan sehat.
polisi juga menangkap tante korban yang berada di dalam pengawasan polisi serta instansi terkait
Terus dititipi oleh ibunya, untuk tersangka sendiri, polisi sudah melakukan penahanan dan tentu ini akan kita lanjutkan prosesnya.